Selalu seru ya, selalu menarik gitu kalau melihat lika-liku timnas sepak bola Indonesia.
Nah, untuk membahasnya bergabung bersama kami ada Kesit B. Handoyo, pengamat sepak bola.
Mas Kesit, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Kesit, melihat pemecatan dari Simon McMenemy di tengah kontraknya saat ini kan harusnya 2 tahun sampai 2020 ya, sampai kualifikasi.
Efektif nggak sih kalau menurut Mas Kesit kalau melihat dari timnas sendiri, kondisi timnas dan juga kondisi PSSI saat ini?
Iya, memang kalau kita bicara soal pemecatan seorang pelatih dalam sebuah tim, tujuannya kan dua ya Mbak ya.
Pertama adalah agar setelah ada pergantian pelatih, tim itu akan menjadi lebih bagus atau sebaliknya, kan begitu.
Jadi setiap pemecatan seorang pelatih itu kan implikasinya menjadi dua, bisa menjadi baik atau makin buruk kan begitu.
Tapi saya pikir sebagai solusi di tengah terpuruknya tim kita.
Di empat pertandingan grup G Piala Dunia, penyisihan Piala Dunia, memang apa yang dia diperlihatkan oleh Simon McMenemy menurut saya memang sangat apa ya, ya sangat bertolak belakang dengan hasil yang pernah dia catat misalnya di ketika dia menangani timnas Filipina atau ketika dia menangani tim Liga 1 Bhayangkara FC ya.
Mungkin masyarakat terkejut ya setelah melihat tim nasional loh.
Kok tidak ada kemajuan yang berarti ya, tapi justru sebaliknya timnas kita mengalami sebuah kemunduran yang menurut saya sangat parah gitu ya.
Kita dari 4 kali bertanding kebobolan 14 gol, ya ini sesuatu yang sangat menurut saya sangat memalukan gitu ya.
Tim kita tampil begitu anti klimaks dan tidak memperlihatkan sebagai.
Sebuah kekuatan yang baik di persaingan itu.
Padahal kan di situ kita lawan-lawannya kan lawan-lawan yang sering dihadapi.
Ya, ada Malaysia, ada Vietnam, kemudian ada Thailand, kecuali Uni Emirat Arab ya.
Kalau Mas Kesit ngelihatnya strategi yang dilakukan oleh Simon McMenemy dengan pelatih-pelatih Indonesia sebelumnya, sama atau memang ada strategi yang berbeda yang ternyata dianggap mungkin gagal gitu?
Saya justru melihat dari empat pertandingan yang ada, saya tidak melihat gitu.
Apa sih sebenarnya bentuk bentuk permainan.
Yang coba dihadirkan oleh Simon gitu. Nyaris tidak terlihat pola yang bisa dijadikan pegangan ketika dia mengawali pertandingan di persaingan grup G.
Kemudian dilanjutkan dengan pertandingan-pertandingan berikutnya gitu ya.
Sehingga ya wajar kalau masyarakat melihat loh ini apa sih yang dibuat oleh Simon gitu.
Kok tidak sama sekali tidak terlihat gitu.
Tim yang sebelumnya kita gadang-gadang akan bisa lah bersaing misalnya dengan Malaysia atau dengan Vietnam gitu ya.
Tapi ternyata justru sangat di luar dugaan ya.
Jadi masyarakat juga wajar kalau kemudian ada tuntutan bahwa Simon sebaiknya dipecat saja begitu.
Nah, kalau kita flashback nih, selama ini drama kursi kepemimpinan dari timnas kayaknya belum membuahkan prestasi yang signifikan gitu dalam eksistensi timnas.
Tapi sebetulnya apa Mas Kesit yang salah di sini?
Iya, jadi memang banyak ya persoalan yang dihadapi oleh tim nasional kita.

Tim ini terbentuk kan awal-awalnya ada semacam keluhan karena persiapan yang tidak efektif ya.
Jadwal kompetisi yang padat yang tidak bisa menyesuaikan dengan kepentingan tim nasional.
Ya, pemain-pemain yang dihadirkan juga sudah berada dalam kondisi yang tidak performnya tidak bagus karena sudah kelelahan di kompetisi.
Jadi ini salah satu faktornya.
Kemudian juga ya sekali lagi.
Kepintaran dari Simon yang tidak terlihat.
Ketika dia menerima.
Tugas ini dengan.
Keadaan yang tadi saya sebutkan.
Namun tidak ada upaya untuk.
Mencari solusi, paling tidak memperlihatkan.
Bahwa tim kita punya.
Greget gitu loh. Walaupun misalnya.
Kita tidak mampu banyak untuk.
Mas Kesit, kita mendengar dari
Kemarin ada nama yang disebut, ada.
Shin Tae-yong dari Korea, kemudian ada
Luis Mia, mantan pelatih Indonesia.
Yang juga kontraknya nggak diperpanjang.
Gitu dulu ya. Nah, kalau menurut
Mas Kesit, siapa layak untuk masuk?
Sebagai pelatih kalau melihat
Luis Mia, sepak terjangnya.
Saya kira Luis Mia siapa pun.
Tahu lah ya bahwa dia adalah pelatih yang punya.
Kualitas ya pelatih yang sebenarnya.
Sudah mulai memberikan.
Cukup signifikan di tim nasional kita.
Karena apa yang
Diperlihatkan oleh Luis Mia.
Sepanjang dia menangani tim nasional sebenarnya.
Grafiknya cukup bagus.
Menurut saya cukup bagus grafiknya, walaupun memang.
Belum memberikan hasil yang optimal. Tapi kan.
Ini proses ya. Ketika Luis Mia.
Menangani tim nasional kita.
Dengan bayaran yang.
Memang lumayan dahsyat ya. Kemudian juga.
Dengan kemampuan dia.
Dan kapasitas dia sebagai pelatih.
Ya menurut saya dia pelatih yang.
Kaliber internasional ya wajar ya. Jadi saya kira.
Apa yang diperlihatkan.
Sebenarnya bisa diteruskan. Kalau misalnya.
PSSI kemudian mau mempercayakan lagi ya bagus.
Dia sudah hafal dengan kondisi.
Persepak bola Indonesia, dia juga.
Sangat mencintai Indonesia dan juga.
Dari pemain-pemain Indonesia.
Mas Kusit tadi menyinggung.
Kata-kata bayaran saya jadi kepikiran.
Ini nggak sesuai dengan kontraknya, nggak sampai 2020.

Begitu. Dan harus ada kompensasi yang dibayarkan.
Oleh PSSI, betul tidak?
Iya, biasanya kan kalau.
Kontrak seorang pelatih ya itu entah pelatih klub.
Atau pelatih tim nasional. Biasanya.
Dalam klausul perjanjiannya pasti disebutkan.
Kalau misalnya dia mengalami kegagalan.
Yang paling pahit ya dia dipecat kan gitu.
Dan tentunya adalah kompensasi yang.
Diberikan. Tapi kalau.
Melihat hasil yang di.
Simon ya saya pikir dia pasti.
Juga paham gitu, dia juga pasti akan menerima.
Walaupun masih ada satu tugas lagi menghadapi.
Malaysia, baru setelah itu dia.
Lepas dari jabatan.
Mas Kesit, singkat saja terakhir, kita tahu kepengurusan PSSI.
Yang baru ini cukup jadi kontroversi.
Nampak akan ada perubahan masif.
Nggak sih dalam ekosistem sepak bola tanah air?
Saya begitu ya, ada sebuah perubahan.
Yang sangat signifikan karena di tengah.
Stigma negatif terhadap.
Kepengurusan di PSSI sebelumnya ya.
Lama yang selama ini juga.
Disorot cukup negatif. Saya kira.
Di bawah kepemimpinan Pak Iwan Bule.
Iwan Bule bisa mengambil.
Apa ya, satu.
Berani mengambil sebuah.
Sikap dan berani juga menentukan.
Bahwa arah sepak bola Indonesia ini harus.
Begini, ya, orang-orang yang.
Memang hanya akan menjadikan.
PSSI sebagai tempat untuk.
Mencari uang barangkali begitu ya.
Untuk kepentingan diri sendiri ya sudah.
Sewajarnya jangan dikasih tempat.
Begitu. Kita harapkan.
Ada gebrakan baru dari timnas Indonesia.
Dari PSSI juga mengingat ada.
Ada apa namanya pergantian yang besar.
Dan juga pemecatan.
Simon McMenemy ini ya, jadi keputusan yang cukup.
Mas Kesit Behandoyo, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Connected.